Kita mau nonton film apa ya?
Incis Lia kayaknya mau nonton film Aurora aja deh.
Soalnya kemarin itu Lia baru baca komiknya.
Filmnya pasti lebih seru.
Karena film itu pasti lebih bagus.
Pokoknya tuh ya, Dinda mau nyontoh Rapunzel.
Lebih seru daripada apa namanya tuh, Cinderella.
Waduh, waduh, waduh.
Lukman, Sobri, Asun.
Pada mau ke mana?
Pasti kalian bertiga mau kabur.
Kita itu cuma mau buang sampah doang.
Ya udah, kalau Pak Srikiti nggak percaya.
Sampahnya kita taruh sini aja.
Yaudah, kalau emang ini beneran sampah.
Saya periksa dulu.
Eh, Sobri, itu ngapa?
Yaudah, kalau emang ini beneran sampah.
oh iya seda bener emang beneran sampah
Oh iya. Ternyata bener, emang beneran sampah.
Udah. Nih, jangan taruh sini, masa saya yang buang nantinya.
Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu.
Cuma mau ngingetin, jangan lama-lama. Oh, tenang.
Aja Pasrikiti, bentar aja kok, bentar, cuman mau buang sampah doang. Oke, iya, Pasrikiti. Ya, baiklah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, aku udah diingetin dulu. Haya, Lolang pinter juga, Sob. Untung yang diperiksa kantong plastiknya Lolang. Kalau
Gitu loh. Makanya bos kamu tuh jangan Haikal, tapi Sobri yang paling ganteng, paling keren, paling kece.
Ya enggak? Tapi maaf karena Lukman. Oh iya sob. Jadi gimana nih? Kita main PS di mana? Itu mana? Sungguh bingung. Ya enggak, ya enggak, ya enggak.
Nah, aku punya ide. Apa? Ikutin aku. Ayo.
Assalamualaikum. Waduh, aduh, aduh, aduh, ngapain ya? Wah, kalian lagi pada main judi ya?
Tanganku di depan mataku.
Kakak, aku juga ada yang nyolek ya, Kak.
Alhamdulillah, untung jantung aku nggak copot.
Lagian kalian itu ngapain ada di sini?
Ah, aku tuh mau bongkar.
Rahasianya santri-santri yang lain.
Di gudang ini.
Aku juga lagi curiga ini sama si.
Amalia, Najwa, tidak. Oh ya udah, kita bagi tugas saja.
Gimana kalau aku yang buka kuncinya?
Kamu yang jaga sekitar.
Jadi misalnya nanti kalau misalnya ada orang.
Kan lebih praktis.
Kita mau nonton film apa ya?
Incis Lia kayaknya mau nonton.
Film Aurora aja deh. Soalnya.
Kemarin itu Lia baru baca komiknya.
Filmnya pasti lebih seru.
Karena film itu pasti.
Pokoknya tuh ya, Dinda maunya untuk Rapunzel.
Lebih seru daripada apa namanya tuh?
Ih, gak usah ini.
Udah, ini kan tem siapa?
Inces, kok malah jadi kalian yang ngatur sih?
Udah ini tapi inces ah.
Tablet yang mahal ini.
Ini kan teh mahal. Udah.
Waalaikumsalam. Ini gara-gara Najwa sih.
Kok jadi nyalahin Dinda sih?
Najwa. Princess Lia. Hello, kok di
Nah, nih tinggal satu kabel lagi.
Terus pas ku colok, TV dan PS-nya langsung nyala.
Yaelah, gini mah gua punya.
Aduh, aduh, aduh.
Kalau udah rusak ngapain diomongin?
Kayaknya kita ada yang kurang deh, Sob.
Iya sih, betul.
Kayaknya ada yang kurang, yaitu cemilan.
Nah, bener banget, bener banget.
Nah, aku tahu. Ini kan PS kita.
Jadi seharusnya kalian yang nyari cemilannya.
Karena ini rumah kalian, masa kalian gak punya cemilan?
Ya udah, mending kalian siapin aja cemilannya.
Cemilan disuruh anak.
Kan main PS-nya. Anak pesantren? Iya, Bang. Main PS?
Iya bang, kami juga nggak diajak mainnya. Wah.
Ugal-ugalan mereka. Ya udah.
Suruh siapa lo main di sini?
Ini berhenti dulu.
Ini santriwan sama santriwati pada ke mana ya?
Udah waktunya zuhur loh Ustadz.
Tapi pada belum ada yang ke masjid.
Saya juga nggak ngerti nih, Pak Ustadz.
Pas banget ya ada Pak Srikiti. Iya.
Lihat anak-anak nggak? Anak-anak.
Tadi si Lukman, si Sobri sama si Asun.
Minta izin sama saya buat buang sampah.
Ustadz nggak jadi kaget.